Adalah bagian.
Ratusan masyarakat datang untuk antre sembako murah di Stadion Mini Pagedangan Kabupaten Tangerang, Banten akhir pekan kemarin.
Acara yang digelar relawan Pro Jokowi atau Projo ini menyediakan 4.500 kupon paket sembako.
Masyarakat menebus paket tersebut dengan harga Rp50.000 dari total harga sembako Rp130.000.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian sekaligus Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto menyebut.
Partai Golkar dan Projo akan terus bekerja sama untuk menggelar pasar murah di berbagai daerah.
Datang dari berbagai daerah di Indonesia, ratusan orang yang tergabung dalam Forkom Relawan Anies Baswedan.
Meluncurkan Posko Komando Rakyat Relawan Anies.
Di Mampang Prapatan, Jakarta Selatan, Minggu sore.
Poskora ini didirikan dalam rangka meningkatkan sinergitas dan kolaborasi antara relawan dan partai politik.
Kelompok ini mengklaim akan terus membangun posko di tiap daerah dengan total 83.000 posko di seluruh Indonesia. Hadirin, kami mohon
Dengan jumlah sekitar kurang lebih 83.000, kita akan mencoba membentuk di sebanyak itu selama 6 bulan ke depan.
Nanti Poskora ini selain mengenalkan Anies Baswedan,
Juga akan dijadikan.
Tempat untuk diskusi, kegiatan sosial, kemudian kebudayaan, keagamaan, sosial, dan lain-lain.
Sehingga menjadi salah satu center bagaimana mengenal Anies secara utuh sebagai calon presiden.
Ketua DPP Partai Nasdem Effendi Hoiri berharap Poskora ini dapat mengenalkan dan mendekatkan sosok Anies Baswedan.
Kepada masyarakat secara umum menjelang pemilu 2024 mendatang.
Saya kira ini ide yang bagus.
Kita berharap ini bisa terrealisasi.
Seluruh wilayah Indonesia.
Forkom relawan ini juga disebut mendapat dukungan dari Koalisi Perubahan Partai Nasdem, PKS, serta Partai Demokrat.
Tim Liputan CNN Indonesia.